Anggota Intelkam Korem 043 Garuda Hitam mengamankan 12.000 liter minyak tanah.
Minyak mentah yang terjaring operasi tangkap tangan ini berasal dari Musi Banyuasin, Sumatera Selatan.
Minyak mentah ini akan diolah menjadi solar oplosan dan dipasarkan ke sejumlah SPBU.
Beginilah operasi tangkap tangan yang dilakukan anggota Intel Korem 043 Garuda Hitam Jumat pagi.
Di gudang yang digunakan untuk membuat solar oplosan di Desa Haduyang, Kecamatan Natar, Lampung Selatan.
Hasil sementara dari pemeriksaan petugas, gudang ini sudah beroperasi selama setahun.
Dalam penggerebekan, petugas mendapati 36 drum berkapasitas 200 liter.
Serta 5 tangki penampung yang masing-masing berisi 1.000 liter.
Informasi awal kita dapat dari masyarakat yang mungkin sudah resah dengan kegiatan ini.
Kemudian karena memang dia sudah tidak bisa berbuat, akhirnya melaporkan barang kepada kita.
Setelah kita dalami.
Kita intai, ternyata benar di sini ada tempat gudang penimbunan minyak.
Yang seperti rekan-rekan lihat sekarang ini.
Informasinya dari Muba tadi.
Minyak mentah dari Muba yang di sana memang disuling.
Kemudian dibawa ke Lampung dan selanjutnya akan dijual bisa nyebrang ke Jakarta, bisa ke Tangerang segala macam.
Jumlah total, Bang?
Jumlah total yang ditemukan sekarang ada sekitar 12,5 ton.
Minyak mentah ini nantinya akan diolah menjadi solar oplosan.
Menggunakan zat bleaching sehingga mirip solar.
Cara pemraktekannya ini. Nggak dibilangin dia mau jual mana, nggak bilang.
Tapi sekali jual langsung habis gitu.
Seluruh barang bukti minyak mentah ini diamankan di Batalion Infanteri 143 Candimas, Lampung.
Minyak mentah sebagai bahan untuk solar oplosan ini diduga berasal dari Musi Banyuasin, Sumatera Selatan.